Minta produser untuk menyiapkan grafisnya siapa saja selain Suroso tadi, ada Idrus Marham, beberapa nama-nama lain yang sempat dirangkum oleh kawan-kawan kami di detik.com.
Sudah ada kita lihat di belakang Kang Asep, wajahnya harus berputar sedikit ya. Oke.
Sunat vonis koruptor ala Mahkamah Agung ini Idrus Marham ya, dari 5 ke 2 tahun.
Irman Gusman 4,5 dipotong jadi 3.
Oce Kaligis kawannya Kang Asep 10 turun 7 ya.
Angelina Sonda dulu juga diidolakan oleh Kang Asep 12 turun 10 gitu.
Macam-macam, Patrialis Akbar, Hakim Agung, Hakim Mahkamah Konstitusi yang harusnya menjaga fondasi hukum turun di sunat semuanya gitu.
Anda lihat gini, Kang Asep, seberapa wajar sebenarnya putusan putusan ini dari segi common sense publik aja gitu?
kalau ngomong susah udah capek mending bercanda ya
Mungkin dulu kita di Fakultas Hukum tuh nggak belajar aljabar, pelajarnya mungkin cipoah cara ngitung gitu.
Jadi ngitung jumlah kurang gitu. Nggak bisa.
Nggak bisa tetap gitu.
Kita hormati sekali pengurangan.
Tapi sekali lagi, ketika mengurangi tadi harus ada alasan hukum.
Benar nggak PNPT menerapkan hukum?
PN PT sudah benar.
Lalu di Mahkamah Agung nggak dikurangi.
Nah, kebetulan sekarang pasalnya beda.
Tapi alasan usulnya saya tidak sependapat gitu kan.
Nah, ini gini.
Saya menyambung yang Tama katakan.
Jadi sekarang tadi katakan Budi, ada indikasi sebenarnya.
Kenapa Mahkamah Agung kecenderungan koruptor ringan diberi ini?
Dulu KPU itu punya itikat baik.
Syarat calon pejabat DPR itu kan tidak boleh koruptor.
Kan diuji ke Mahkamah Agung.
Dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Boleh kan?
Sejak awal juga memang koruptor dibolehkan jadi pejabat untuk merampok.
Terbukti kan di Jawa Tengah dua kabupaten.
Lakukan lagi kan.
Berarti ada will dari Mahkamah Agung.
Nah, sekarang itu indikasi kan sekarang di awal tuh jadi titik awal dan titik tujuhnya.
Garisnya jelas, garis merahnya.
Jadi ada konsistensi dong dari Mahkamah Agung.
Ya makanya sekarang lagi musim sekarang konsisten.
Konsisten artinya menurut.
Tapi kalau menurunkan saya bilang, saya terserah itu hak kewenangan Mahkamah Agung.
Cuman alasannya ya jangan sampai begini.
Kan sekarang kejahatan.
Ini satu-satu ya.
Mana yang paling tidak masuk akal?
Idrus Marham itu kan seorang pejabat, menteri, sekjen dulu.
Itu yang terlibat kan banyak.
Tapi terbukti kan.
Satunya juga bebas kan?
Indikasinya yang kemarin itu kan di PN itu.
Kan aneh juga itu.
Itu yang satu lagi.
Walaupun ada ekspresi dari tim tertentu.
Coba terlepas uangnya sedikit.
Tapi kan ketua lembaga tinggi negara kan.
Dia tidak terbuka soal apal dan semuanya.
Nah, menutupi yang lain.
Ada pelaku-pelaku lain harus dibongkar kan.
Yang sekarang kata Anas ada jilid dua.
Jilidnya tidak berjilid-jilid kan.
Nah, OC Kaligis, apalagi seorang penegak hukum. Ya.
Itu kan dibukanya kan oleh mahasiswa saya.
Si Gary anak Trisakti.
Ini lebih lucu lagi kalau ini ya kan.
Coba pertemuannya di apartemen sana.
Apa yang terjadi?
Turunnya 8 ke 7.
Masih mending kan.
Harusnya penegak hukum lebih berat kan?
Berkaca dengan Akil Mochtar yang dijatuhi.
Iyalah berat.
Iya kan ke mana?
Itu kan kaitan dengan saudaranya kan. Kaitan.
Berapa yang mendapat?
Udah untung tapi.
Padahal dia kan menikmati lama di luar.
Baru terakhir diproses.
Ini kan kelihatan.
Padahal modus yang mereka lakukan.
Tindak pidana korupsi.
Yang harus penanganan.
Yang luar biasa.
Ketika hakim PNPT telah tepat dan benar, kemudian.
Ini kan KPK kan semua ya.
Ketika KPK melakukan.
Nah, sekarang kan sia-sialah KPK.
Kalau Mas Tama ada komentar nggak?
Untuk orang-orang ini.
Mana yang paling masuk akal dan tidak masuk akal?
Kalau dalam bayangan saya.
Kalau kemudian sudah levelnya Pak Patrialis.
Ini kan dia hakim konstitusi.
Yang kemudian kalau dalam teori teori hukum.
Ketika dia Mahkamah Konstitusi.
Betul-betul orang yang sudah.
Betul-betul menilai hukum itu.
Sudah nggak mikirin lagi.
Soal duniawi, kira-kira begitulah.
Harusnya ini nggak demikian sanksinya.
Pak Akil Mukhtar seumur hidup.
Ketika dia melibatkan penegak hukum.
Apalagi di high level.
Harusnya sanksinya semakin berat.
Ini malah dikurangi.
ini malah dikurangi
Dari partai agama.
Harusnya lebih berat kan?
Kemudian hal hal lain.
Seperti Pak Oce Kaligis.
Yang kemudian dianggap.
Sudah tua, sakit, sakitan.
Begitu juga terjadi.
Putusan.
Gerasinya Pak Jokowi.
Yang kemudian juga mengatakan.
Itu juga dia sakit.
Nah, yang saya lihat sebetulnya.
Harusnya ketika memang dia sakit.
Yang diperbaiki adalah.
Bagaimana kemudian perawatannya?
Kesempatan dia untuk berobat.
Saya mau komentar yang sakit itu.
Karena dia tua.
Justru pertanyaan saya.
Udah tua sakit kok korupsi.
Hukum itu mengenal.
Kalau sakit tuh.
Bukan alasan penghapus.
Itu asas hukum.
Siapa penasihat-penasihat hukum mereka?
Kok alasan karena tua sakit?
Nanti takut apa apa.
Ya salah sendiri.
Udah tua kok korupsi.
Kalau tahu sakit.
Udah tua jangan korupsi dong.
Benar, saya agak marah di situ.
Ketika menjelaskan alasan.
Karena udah tua, sakit.
Nanti gimana takut gini.
Tahu diri dong, udah tua, kenapa?
Itu secara hukum tidak ada alasan.
Mau nggak disebut sakit jiwa?
Itu serem juga tapi.